Seorang warga negara asing di Bali bernama Kristen Gray viral di media sosial melalui cuitannya karena mengajak warga negara asing untuk pindah ke Bali.
Ia pun mengaku memiliki tips bagaimana caranya mengakali untuk bisa overstay di Bali.
Untuk itu kita sudah terhubung bersama dengan Kepala Divisi Keimigrasian Kantor Wilayah Kemenkumham Bali, Eko Budianto.
Selamat malam, Pak Eko.
Pak Eko, bagaimana sih sebenarnya kondisinya dan sejauh ini apa tindakan yang sudah dilakukan oleh pihak Anda untuk menangani terkait dengan viralnya cuitan Kristen Gray ini?
Ketika kami mendapatkan informasi di media yang terkait dengan viralnya salah satu warga negara Amerika yang membuat cuitan di medsos.
Kami langsung melakukan pull bucket.
Pengumpulan bahan keterangan dengan membuat beberapa tim yang kita lakukan koordinasi dengan beberapa UPT di bawah kami, yaitu kantor imigrasi.
Kami melakukan penelusuran di beberapa lokasi lokasi yang kami telah yang ada pada data kami.
Contohnya di Nusa Dua, itu berdasarkan terkait dengan postingan lokasi tempat tinggal yang bersangkutan.
Tapi ternyata ketika kita revolusi ke sana, ya lokasi tersebut memang ada, namanya benar, namun ternyata itu sudah cukup lama kosong.
Kemudian berikutnya kami juga mencoba mencari data agent atau sponsor yang membantu proses pengurusan dia yang kami ketahui ada di Sunset Road.
Ternyata memang agent tersebut tidak pernah ber.
Mengurus maupun berinteraksi dengan yang bersangkutan.
Dan akhirnya kami mendapat data yang lebih akurat, yaitu data proses permohonan izin tinggal yang bersangkutan.
Yaitu yang diurus diajukan di kantor imigrasi Denpasar.
Dan posisinya memang saat itu dia disponsori oleh penjamin perorangan dan keberadaannya berada di Ubud.
Tadi sore update-nya bahwa.

Melakukan full bucket pengumpulan bahan keterangan di lokasi atau alamat yang sudah tersebut sebagaimana data di kantor imigrasi Denpasar.
Namun memang yang bersangkutan, kami bertemu dengan sponsornya.
Namun kami tidak bertemu dengan yang bersangkutan.
Dan informasi yang lebih akurat bahwa yang bersangkutan saat ini.

Dan kami sudah meminta yang bersangkutan untuk datang ke kantor imigrasi.

oke berarti untuk besok ini

Besok akan dilakukan pemanggilan begitu ya Pak untuk lebih mendalami terkait dengan cuitannya ini.
Akan melakukan pemanggilan dan melakukan menggali informasi yang lebih akurat terkait dengan apa yang telah disampaikan oleh yang bersangkutan di media.

Apa kemudian konsekuensi hukum yang bisa dihadapi?
Dengan adanya kasus-kasus seperti ini terhadap wisatawan?

jadi kami belum bisa memutuskan apa konsekuensi hukumnya karena memang kami mencoba untuk mendalami terlebih dahulu
Apa konsekuensi hukumnya karena memang kami mencoba untuk mendalami terlebih dahulu.
Apa yang menjadi motif yang bersangkutan untuk mempublikasi atau menyampaikan cuitan-cuitan itu di media sosial.
Ya bisa jadi kemudian.
Ini kan bisa menjadi.
Kami tidak bisa berasumsi.

Arahnya ini pada pidana umum maupun pelanggaran keimigrasian.
Tapi kami melihatnya secara prinsip bahwa kami harus memanggil yang bersangkutan terlebih dahulu.
Kemudian kami ingin mengetahui apa yang menjadi motif yang bersangkutan untuk menyampaikan hal tersebut.
Bisa jadi kan kalau kemudian yang bersangkutan.
saya tidak ada unsur apa apa saya hanya ingin melakukan publikasi atau mempromosikan wisata bali di masyarakat negara
Yang ingin melakukan publikasi atau mempromosikan wisata Bali di mancanegara.
Kalau kemudian ini contohnya ya.
Apabila kemudian ketika kita gali informasi.
Itulah kemudian yang terpenting mungkin hasil pendalaman kami terlebih dahulu terhadap yang bersangkutan.
Ketika kami panggil, nanti arahnya bisa lebih dalam.
Apa yang dapat kami kenakan apabila yang bersangkutan diduga melakukan pelanggaran.

Baik, kita sama-sama menunggu ya.
Pak Eko, berarti nanti perkembangannya seperti apa?
Apakah kemudian aturan keimigrasian yang dilanggar?
Ataupun memang apa sebenarnya motif dari Kristen Gray ini melakukan cuitan seperti itu hingga akhirnya viral di media sosial.
Baik, terima kasih banyak Pak Eko Budianto, Kepala Divisi Keimigrasian Kantor Wilayah Kemenkumham.
Bali sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected malam ini.